Ya, seperti debat-debat sebelumnya, pada debat yang terakhir kali ini,
Ada beberapa momen unik yang patut disoroti dari panggung debat.
Mulai dari Sandiaga Uno yang membuka sepatunya.
Hingga nuansa damai ketika rival bersalaman.
Berikut kami hadirkan beberapa momen menarik pada debat kali ini.
Tidak hanya pemaparan visi misi dan program kerja.
Berbagai hal unik juga patut disoroti pada gelaran debat terakhir.
Pilkada DKI Jakarta yang diadakan pada Jumat malam.
Di Gedung Bidakara, Jakarta Selatan.
Salah satunya ketika calon wakil gubernur DKI Jakarta nomor urut 3.
Sandiaga Uno membuka sepatunya untuk menunjukkan dukungannya.
Terhadap UKM-UKM yang pernah ia temui saat turun ke lapangan.
Salah satunya adalah Hartono yang menciptakan sepatu ini.
Sepatu ini adalah sepatu milik bangsa kita.
Bisa bersaing, bisa bersaing dan kita lihat bahwa luar biasa.
Anak-anak kita bisa menyebarkan.
Pertumbuhan di seluruh wilayah daripada Jakarta.
Bukan hanya di Thamrin dan Sudirman.
Adapun momen unik juga terjadi ketika pertanyaan menyerang.
Ditujukan kepada pasangan nomor urut 2.
Basuki Cahayapurnama dan Jarod Saiful Hidayat.
Kadang-kadang nih saudara ini suka membangun opini yang menyesatkan sebetulnya.
Namun ada juga momen yang menyejukkan pada debat kali ini.
Hidayat menyalami Anies Baswedan saat debat masih berlangsung.
Hal ini pun mendapatkan pujian dari moderator debat.
Waktu Anda untuk menanggapi 2 menit, Pak.
Dimulai dari Anda berbicara.
Ini gestur yang kita harapkan sebenarnya.
Rama Aditya Dharma, CNN Indonesia.